Kita kudu tagih janjinya.
Gue setuju, Bari.
Karena Mporo dia sekarang udah hamil.
Berarti kupingnya si Muhyiddin.
Gue juga udah kagak sabar.
Pengen ngeliat kupingnya Haji Muhyiddin.
Gue bakalan ngelamar jadi algojo.
Sama Haji Sulam.
Buat ngebeset kupingnya Haji Muhyiddin.
Gue juga ikut ya.
Dikit aja gue ngebesek ya, Bari.
Boleh, boleh, boleh.
Gak bilang apa-apa ya? Iya, mak kagak ngomong apa-apa kok tadi.
Tuh dia pikir kali kita anak TK kali bisa dibegoin.
Tapi siapa tahu kali ini hamilnya bener. Pokoknya.
Pikir aja pakai logika. Udah bertahun-tahun dia kagak bunting, mandul. Begitu dia kerjasama, mau kerjasama.
Sama si Nelan tuh, encingnya yang mau bikin obat manjur herbal tuh. Ngedadak-ngedadak si Rodi bunting.
Bener tuh ibu-ibu. Kesepakatannya belum ada sampai 1 bulan. Kan kelihatannya ngibul.
Banget tuh. Jadi motif kebohongannya keluarga Haji Sulam udah jelas dong. Biar si Cing Nelan.
Kagak diusir. Iya betul. Iya, kagak salah lagi tuh. Cuman entarnya kita jadi susah kalau butuh-butuh.
Obat pan obat nyancing nelan manjur banget. Iya, jujur aja nih ya, emak aye yang tadi gula darahnya.
Suka tinggi dan turun naik terus. Tapi setelah konsumsi obat herbal Encing Nalam, alhamdulillah jadi sembuh. Bener, Po Jenap. Sekarang aja laki aye udah kayak perjaka lagi setelah minum.
Emang sih sebagai obat herbalnya manjur. Cuman di sini yang ditekenin tuh taruhannya.
Katanya perempuan mandul tuh bisa jadi subur gara-gara herbal itu begitu.
Betul, si Nelan itu udah nipu namanya. Makanya dibikin taruhan.
Nah, orang yang minum itu si Rodia.
Oh, jadi begitu ya masalahnya.
Tapi sayang bener ya kalau Ncing Nelan harus angkat kaki dari sini.
Kita jadi bisa kehilangan obat manjur lainnya.
Kagak dah, lu gak usah khawatir dah.
Ibarat kata mata satu, kagak ada sinelan.
Laki gue yang bisa jual obat herbal.
Ya benar, kita mau bukan gosip nih.
Ini yang benar-benar akan terjadi sebagai agen besar di sini.
Wah, kalau gitu warung Pak Haji bisa jadi komplit nih.
Iya dong, kan sekarang sudah jadi minimarket.
Pasti semuanya aja ade.
Masalah kebohongan emak gimana tuh, Bu Haja?
Kita lihat aja dulu ampe mana tuh sandiwara mereka.
Tapi gue udah tebak sih.
Palingan si emak tuh dia kirim deh rujak.
Biar dia buat yakinin kita bahwa si Rodia tuh bunting.
Mesti tau deh.
Emak juga sih udah tua masih bohong aja.
Emang sebenarnya dari dulu hobinya begitu.
Si emak kan dari dulu emang kepengen cucu.
Jadinya begitu deh, ngebohong ke sana sini.
Kayak orang stres.
Tapi kalau cuma bohongan sih ya percuma aja.
Nah tuh dia.
Kata dia sih beda.
Nah, kalau ampe entar nih ya, si emak ngirim-ngirim rujak ke kita.
Berarti udah positif loh.
Kalau si mak tuh udah mulai lagi deh spanning, spanning, plek.
Itu berarti si emak tuh udah mulai lagi nih.
Masya Allah, beneran nih Bu.
wah tuh mbak haji
Bu Haji Rodi lagi hamil.
Haji, Ojo juga ikut bersyukur.
Gusti.
Ya udah, sekarang lu udah tahu kan.
Sekarang lu cepet-cepet ke pasar ya.
Beli buah-buahan yang seger-seger.
Oke atuh Mang Haji.
Gak tau deh gue.
Yang tahu pasti gue nih si Rum.
Karena dia itu beda dengan yang lain.
Si Rum itu pikirannya masih waras.
Dia udah denger kok berita nih.
Nah, artinya mereka sekarang lagi nangis darah.
Kan menurut perjanjian teh.
Kalau Hajah.
Jangan diributin lagi soal gini.
Ntar ribet urusannya.
Haji, ngomong-ngomong kalau mau beli buah-buahan.
Itu tadi kan ada yang beli bubur.
Kan ada duit di sana.
Iya, Ojo teh lupa.
Kenapa sih lu?
Jangan korupsi dong.
Permisi Neng Atika.
Ih, seger banget, bikin ngiri aja deh.
Buah-buahan ini teh buat ngerujak Neng Atika.
Ya Allah.
Ojo, emang Mang Ojo hamil pakai ngerujak segala?
Mang Ojo tidak hamil.
Yang hamil teh Bu Haji Rodia.
Kagak bisa, kagak sudi, kagak mau.
Kagak terima.
Tika ngapain tengah hari beset begini teriak-teriak?
Jangan teriak-teriak begitu. Itu.
Apa sih teriak-teriak lu, Tika?
Ah, yang atuh teriak-teriak.
Yang atuh modelnya kayak jamblang.
Kabar berita.
Ah, yang bikin aye.
Yang hamil Haja Rodia, ngapain lo yang teriak-teriak?
Apa urusannya sama lo?
Aduh, gimana gue kagak stres, Babe.
Itu kalau beneran Tante Ro hamil.
Harapan gue hancur.
Makanya Allah kagak ngabulin doa lo.
soalnya doa lu sesat
Udah, ini namanya berita nomor wahid.
Lu jangan rusak ya.
Gua kagak terima.
eh siapa ngajak gua
Nah, ini baru berita baik, Bari.
Kita punya senjata tajam buat ngelabrak si Muhyiddin.
Gua demen nih, Bari.
Dar, kita kudu tagih janjinya.
Gua setuju, Bare.
Karena Mporo dia sekarang udah hamil, berarti kupingnya si Muhyiddin hilang sebelah.
Gue juga udah kagak sabar, pengen ngeliat kupingnya Haji Muhyiddin hilang sebelah.
Gua bakalan ngelamar jadi algojo sama Haji Sulam.
Buat ngebeset kupingnya Haji Muhyiddin.
Gue juga ikut ya. Dikit aja gue ngebesek ya, Bari. Dikit.
Jangan beragak budak, Muhyiddin.
Muhyiddin, lu mau keluar apa kagak?
Eh, Ji, lu kan udah kalah taruhannya kan?
Nih gue Badar Sobari yang bakalan jadi Algojo, yang intinya bakal nyeset kuping lo.
Bener tuh, Ji.
Kita berdua ini udah ngelamar buat jadi algo.
Emangnya lo udah bisa buktiin kalau si Rodia itu hamil?
Lo lihat perutnya aja masih rata.